Ya, kembali dalam CNN Indonesian News Report.
Kembali cerita miris di negeri yang kaya sumber daya alam.
Puluhan warga dan belasan anak sekolah terpaksa harus menyeberang sebuah sungai deras.
Mengadu nyawa dengan menggunakan seutas tali baja.
Sekedar bisa keluar dari kampung.
Iya, kasihan sekali masyarakat dan warga serta anak-anak di sana yang terpaksa melakukannya.
Karena jembatan gantung yang menjadi satu-satunya akses ke wilayah lain itu terputus.
Akibat banjir hari Jumat pekan lalu.
Warga Kampung Cipit, Desa Bojongsari, Kecamatan Nyalindung, Kabupaten Sukabumi,
Kini mempertaruhkan nyawa di seutas tali baja untuk bisa keluar masuk kampung.
Setelah banjir Jumat 11 Maret silam menghanyutkan jembatan gantung di sana.
Jembatan gantung itu semula menjadi satu-satunya akses bagi kampung yang dihuni.
35 keluarga dengan sekitar
Jiwa. Ya pemirsa, inilah kondisi salah satu kampung yang berada di Kecamatan Nyalindung.
Di mana saat ini siswa hanya bisa menggunakan tali baja ini.
Untuk menyeberanginya menuju ke sekolahnya.
Sungguh dramatis.
Anak-anak di kampung itu mesti melawan takut agar bisa sampai ke sekolah.
Ia terpaksa mengandalkan relawan.
Yang membantu warga untuk menyeberang.
Takut nggak nih?
Takut terbawa air.
Emang Pengen cepat, pengen bagus, pengen dibikinin jembatan kembali.
Warga berharap agar jembatan gantung itu dibangun kembali.
Karena runtuhnya jembatan gantung itu juga memutus akses ekonomi.
Jembatan sudah berapa hari ini Pak putusnya?
5 hari. Gara-gara?
Terus Pak, ini sebenarnya jembatan ini tuh dipakai untuk apa sih?
Untuk yang budak sekolah.
Hingga kini belum ada bantuan dari pemerintah bagi warga untuk menyeberang menuju ke perkotaan.
Ahmad Fikri, Sukabumi.